Jangan mau digombalin.
Kayaknya aku pernah kenal suara itu.
Kalau yang ini.
Pasti pernah kenal juga kan?
Luar binasa gagah dandik. Wow.
Kurang asam kau, pangeran.
Ini bukan orang paskibra.
Anak buahnya Big Boss.
Ada apakah gerangan?
Sehingga Sister Jenny.
Turun ke dunia ini.
Aku datang ke dunia.
Diperintahkan oleh Raja Jin.
Memberikan ini.
Ini bisa buat nyimpen.
Dua pasang sepatu untuk kalian.
Sepasang sepatu gajah.
Sepatu kaca Cinderella.
Tapi ini terompa.
Sini, sini, sini.
Sepatunya, bukan kalian yang tukeran tempat.
Jangan satu doang.
Bilang dong dari kemarin.
Nah, gitu baru oke.
Terus kegunaannya apa?
Ini terompah kilat.
Supaya kalian bisa berlari cepat.
Menangkap Pangeran Jin.
Kayak Om Jai.
Kita tes yuk.
Iping duluan ya.
Habis itu Upin ngejar ya.
Tante Jinny, aku pamit ya.
Bangun, bangun.
Baru juga diomongin.
Langsung tabrak aku saja.
Aduh. Emang enak deh lo, Bos.
Jelek-jelek begini, aku ini bos kalian.
Dia ngaku jelek.
Udah. Kenapa kalian nabrak aku?
Kita dapat hadiah dari Big Boss.
Memangnya kalian mendapat apa?
Lompa butut saja dibangga.
Jahil, sembarangan aja.
Aduh, galak ya.
Ini bukan terompah sembarang terompah. Ya.
Ini trompa yang bikin tadi. Bush.
Bos jatuh kan? Iya kan? Iya dong. Iya aja dah. Oh.
Aku paham. Jadi terompah itu punya kelebihan.
Iya, bisa lari cepat.
Melebihi larinya Pangeran Jin.
Au, au, au, au. Aku punya ide. Eh?
Yang diberikan sama Raja Jin.
Tangkap pangeran secepatnya.
Burungnya bagus tuh.
Ah, udah deh.
Diem aja loh.
Cewek mulu ya. Biar.
Kamu juga yang naik sepeda. Sini.
Siapa yang mengetek rumah saya? Hah?
Udah salah kamu nggak mau ngaku.
Bukan Jun yang lakuin, Nek.
Udah, tapi.
Antarkan saya ke rumah orang tua kamu.
Saya mau ketemu sama orang tuanya.
Cepat jalan, cepat. Iya.
Baper lagi kan?
Hari ini kau kelihatan cantik sekali.
Sendirian aja nih.
Gimana kalau aku temenin?
Kita kan sudah lama tidak pernah jalan bersama.
Jangan mau digombalin.
Kayaknya aku pernah kenal suara itu.
Kalau yang ini pasti pernah kenal juga kan?
Luar binasa gagah dandik.
Jinny, kenapa kau hantam muka aku?
Apa salahku dan dosaku pada dirimu, Hani?
Kurang asam kau, pangeran.
Kau mengerjaiku.
Awas, aku hantam kau.
Tidak bisa dibiarkan.
Kita harus mundur.
Kita harus balas.
Ini baru yang namanya anak buahku.
Ini mau pada ngapain ini?
Belum tahu dia.
Kita perlihatkan sepatu kehebatan kita.
Kita lakukan sekarang.
Apaan sih lo, Black?